Menjadi rekomendasi sarapan di Kota Bandung.
Pasar Cihapit jawabannya.
Saat tiba di kawasan pasar tradisional ini.
Saya langsung tertuju pada sebuah warung sederhana yang menjual serabi.
Rame juga nih antreannya di Surabi Cihapit.
Serabi merupakan kudapan berbahan dasar tepung beras.
Dengan proses masak di atas tungku seperti ini.
Terdapat aneka topping yang bisa dikombinasikan dengan serabi.
Mulai dari yang klasik dengan topping oncom dan kinca.
Atau saus gula dan santan.
Hingga serabi kekinian dengan topping keju dan sosis.
Surabinya nampaknya menggoda nih.
Penasaran bagaimana rasanya?
Nah, gula yang digunakan dalam kinca ini adalah gula aren.
Sehingga ada aroma khas dari gula aren.
Bersatu dengan aroma smoky dari surabinya.
Ini membuat cita rasanya semakin berbeda.
Ditambah lagi nih, ada rasa manis dari gula.
Kemudian ada rasa gurih dari santan.
Dan juga dari surabinya ini.
Perpaduan yang sangat sempurna.
Saya jadi pengen cepet-cepet abisin nih.
Serabi Cihampit dibanderol mulai dari Rp6.000.
Untuk serabi polos hingga Rp15.000.
Untuk serabi spesial.
Sementara untuk toppingnya cukup merogoh kocek Rp3.000 hingga Rp6.000 saja.
Harganya yang terjangkau membuat serabi Cihapit digemari.
Aku di sini lebih sering pesen.
Soalnya rasanya asin-asin pedes gitu.
Warung serabi kaki lima ini sudah ada sejak tahun 90-an.
Resep dan bahan yang digunakan tak pernah berubah.
Sehingga rasanya otentik.
Ya itu banyak-banyak kalau saya.
Jadi rasanya itu tetap saya jaga dari dulu.
Itulah yang mungkin ya.
Makanan pembuka sudah.
Sekarang saatnya saya mencari asupan makanan berat.
Yuk, kita masuk ke dalam area pasar Cihapit.
Semakin masuk ke dalam pasar.
Saya menemukan warung nasi Bu Eha.
Salah satu kuliner lawas di Bandung ini.
berdiri sejak tahun seribu sembilan ratus empat puluh tujuh
Sejumlah tokoh pun pernah mampir ke warung.
Sederhana ini.
Di meja panjang prasmanan.
Tersaji aneka makanan yang menggugah selera.
Seperti ayam bakar, ikan, kepala kakap, ragam pepes.
Kalau sudah empuk baru diangkat.
Nah, baru masukin bumbu, besoknya digoreng.
Saya pun tak sabar ingin mencicipi gepuk daging sapinya.
Lengkap dengan nasi merah, lalapan, dan sambal.
Jadi tekstur dari gepuknya ini benar-benar empuk.
Kemudian ada serundeng kelapa.
Yang membuat rasanya semakin gurih.
Nah, di sini juga yang jadi primadona adalah sambal dadak.
Sekarang saya mau coba ya.
Kalau misalnya pakai sambal dadak nih.
Rasanya seperti apa.
Enak, ini penambah nafsu makan ya.
Harga makanan yang ditawarkan di sini.
Mulai dari Rp3.000 hingga Rp25.000.
Pelanggan datang dari dalam dan luar kota Bandung.
Dalam sehari, 8 kg daging sapi untuk gepuk.
Habis diserbu pembeli.
Baru apa?
Favorit aku sih pertama ini perkedel kentang.
Soalnya kan besar gitu.
Terus juga luarnya tuh crispy.
Tapi dalamnya tuh ternyata gurih.
Dan itu enak banget sih, favorit.
Perut sudah terisi.
Tapi rasanya saya masih mau menjajahi pasar Cihapit.
Untuk mencari referensi minuman ah.
Nah, pilihan saya jatuh pada Los Cihapit.
Sebuah warung kopi di area pojok kanan.
Pasar. Di sini terdapat.
Koleksi buku yang berasal dari
Donasi dan milik pribadi.
Jadi tak hanya ngopi.
Pengunjung yang datang juga bisa membaca.
Dan meminjam buku secara gratis.
Terus topik-topik yang lagi rame.
Gitu. Terus kadang-kadang screening film yang lagi.
Teman-teman bikin gitu.
Kopi yang tersedia yaitu.
Dengan harga Rp16.000.
Sementara pilihan lainnya adalah teh, jahe, coklat, dan jancruk.
Atau racikan jahe, kencur, dan lemon.
Harga minuman non kopi ini berkisar Rp6.000 hingga Rp16.000.
Setelah diracik sendiri.
Kira kira bagaimana ya rasanya?
Lemon ini benar-benar menyegarkan ya. Tapi yang saya rasain di sini rasa kencurnya lebih strong atau lebih kuat daripada rasa jahenya. Dan ini cocok nih untuk di udara Bandung yang dingin-dingin, bisa menghangatkan tubuh. Warung kopi yang sudah berdiri.
Dengan cara ditubruk saja. Meski sederhana, warung kopi ini.
Cihapit ini. Mulai dari camilan, makanan berat hingga ngopi-ngopi cantik, ada semuanya di Cihapit.